Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku tak masalah.
Disebut sudah tak lagi kader PDI Perjuangan.
Yang juga disebut bukan lagi kader PDIP.
Gibran minta ditanyakan langsung ke Jokowi.
Ya udah, nggak apa-apa. Mungkin kalau dengan itu ada partai baru mungkin ya untuk berat-berat, Mas. Oh.
Belum ada pembahasan ke situ ya.
Ini kan semacam kayak dipecat dari partai gitu.
Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin, Mas? Enggak.
Mas, besok kalau setelah penetapan itu nanti untuk prioritas.